Kasus pembunuhan Muhammad Naufal Zidan memasuki babak baru.
Mahasiswa Universitas Indonesia ini diduga dibunuh oleh seniornya sendiri.
Dan ini terjadi pada tanggal 2 Agustus 2023 dan jasadnya ditemukan pada 4 Agustus 2023 dalam kondisi terbungkus plastik hitam.
Hari ini 22 Agustus 2023, polisi menggelar rekonstruksi di tempat kejadian perkara, yakni di kos-kosan di Kukusan, Depok, Jawa Barat.
Titik ini menjadi titik awal pertama di mana rekonstruksi dilakukan.
Ada 5 adegan dari luar yang ditunjukkan atau diperagakan oleh tersangka AAB.
Yang dimulai dengan ia menyiapkan pisau lipat, kemudian memasukkan ke dalam saku.
Kemudian kembali melihat ke jok.
Motor yang ia bawa bersama dengan tersangka.
Hal tersebut tertangkap oleh CCTV.
Kalau Anda lihat dengan video yang beredar, CCTV itulah yang menangkap peristiwa tersebut.
Untuk sebelum ia bersama dengan korban masuk ke dalam kamar.
Nah, bila Anda lihat di sini, rekonstruksi tengah dilakukan di kamar.
102 ada sekitar 50.

Saat ini masih proses berlangsung.
Rekonstruksi ini nantinya akan mencocokkan apakah ada bukti-bukti baru juga.
Yang sesuai dengan BAP yang telah diberikan oleh tersangka.
Dan kalau kita lihat hingga saat ini dari pukul 11.30.
Rekonstruksi ini dilakukan.
Sudah berlangsung sekitar 1 jam.
Masih ada adegan terakhir yang akan diperagakan oleh tersangka.
Untuk nantinya menjadi bukti yang memperkuat dari JPU.
Ada 3 JPU juga yang dihadirkan di sini yang telah ditunjuk untuk menangani kasus tersebut.
Dan juga dari pihak keluarga.
Roni Satria, Aryo Asmoro, Depok, Jawa Barat.